Menteri Riset Teknologi dan Pendidikan Tinggi tengah menyelidiki kasus kematian mahasiswa UII Yogyakarta.
Menristek Dikti ingin memastikan tidak ada tindak kekerasan dari senior kampus yang menyebabkan kematian para mahasiswa tersebut.
Menristek Dikti Muhammad Nasir menegaskan tindakan visum perlu dilakukan untuk mengetahui penyebab kematian para mahasiswa UII.
Menristek Dikti kembali menegaskan larangan ospek berujung kekerasan pada kegiatan kampus termasuk ekstrakurikuler.
Ia juga mengingatkan sanksi hukum sesuai undang-undang akan diberlakukan jika terbukti ada kekerasan berujung tewasnya ketiga mahasiswa.
Rencananya akan ada pemanggilan terhadap Rektor Universitas Islam Indonesia untuk dimintai penjelasan atas kasus ini.
Sanksi tegas juga akan dijatuhkan pada universitas yang gagal melarang tindakan ospek berujung kematian para mahasiswanya ini.
Semua kegiatan yang ada kekerasan dalam kampus harus ditindak secara hukum.
Nah, penelusuran tersebut karena itu terjadi meninggal, apakah meyakinkan terjadi kekerasan atau tidak, saya minta divisum.
Tindakan visum harus dilakukan karena untuk memastikan apakah terjadi kekerasan.
Karena kami sudah mengeluarkan regulasi tidak boleh ada kekerasan dalam kampus, khususnya di kegiatan kemahasiswaan.
Baik itu diselenggarakan intrakurikuler maupun kokurikuler.
Jadi apa pun yang terjadi kekerasan di dalam kampus kami akan larang.